Kenapa Bapak meminta dana sebesar itu? Ada hal penting yang saya nggak bisa kasih tahu kamu. Tapi ini. Saya harap.

Comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just
Feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.

Selama ini lo gak pernah bilang kalau misalkan lo itu suka sama Gilang. Tapi giliran sekarang gue sengaja.
Aja pengen ketemu Gilang, ternyata apa yang gue lihat yang kayak gini. Eh, Mercy, lu dengerin gue dulu. Yang lo lihat tuh salah, Mer. Udah, gue gak mau denger. Mercy! Mer! Lihat, lihat, lihat. Eh, Mercy, Apaan sih? Lu kan tahu kalau misalnya gue itu cinta sama Gilang. Ternyata lu makan temen tau nggak? Di depan gue aja lu ngedukung gue. Tapi ternyata di belakang gue lu nyosor juga, tau? Lo tuh salah, Mer. Tadi Gilang tuh cuma ngibur gue karena gue tuh nangis, gue tuh
sampai jumpa di video selanjutnya
Sebenarnya apa sih yang menyebabkan kamu dipecat dan kamu dikeluarkan dari rumah kontrakan?
Mungkin bar itu sudah butuh pegawai yang lebih muda mungkin, Mas. Dan kalau rumah kontrakan.
Katanya udah ada yang mau beli. Malang sekali nasib kamu, Ran. Ah, sebentar. Nggak perlu, Mas. Saya nggak bisa terima ini. Terima kasih, saya nggak bisa terima ini.
Pegang aja. Setidaknya saya bantu kamu.
ya tapi sih sebenernya gue tuh males karena kemaren aja udah ada kejadian kayak gitu
Kak, dia itu siapa. Tapi kita tahu dia itu orang kaya, Kak. Iya, Kak. Rumahnya di mana, orang tuanya siapa, nggak ada yang tahu. Pokoknya misterius banget.
Sekarang ada kejadian kayak gitu lagi gimana? Kok lo males sih? Ayo dong lo ikutan, apalagi kan sekarang panitianya langsung yang nelfon lo. Masa lo nggak ikutan sih?
Ya iyalah gue pasti ikut, Lia.
Lo segitu sukanya sama lagu itu.
Maaf Pak, kenapa Bapak meminta dana sebesar itu?
Ada hal penting yang saya nggak bisa kasih tahu kamu.
Saya harap kamu bisa menyimpan rahasia dan hal ini tidak diketahui sama istri saya.
Yuk, ntar di sana kamu makan apa?
Makan apa ya?
Terserah Mercy aja deh.
Kok jadi terserah gue?
Ayu, kan lo yang ditawarin, jadi lo yang harus jawab, oke?
Yuk, jadi mau makan apa?
Ih, kenapa sih ini si Ayu?
So malu-malu, padahal kan dia suka.
Terus gue jadi tameng gitu di sini. Udah kayak obat nyamuk aja gue.
Kan lo yang ditawarin. Jadi lu aja yang ngomong ya. Gue mau jalan-jalan dulu aja. Dadah, dadah Kak Juan.
yuk kan lo yang ditawarin jadi lo aja yang ngomong ya
Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'm a ride.
Or die for my dreams on tap. I'ma fly.
Real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my
ehm yaudah yuk kita jalan aja
Gun, 'cause I got a full clip.